Kalau saja kamu nurut apa kata Papa.
Semuanya itu tidak perlu terjadi.
Bagaimana dengan anak saya, dokter?
Kita mendapat kabar yang sangat baik sekali, Pak.
Anak Bapak saat ini udah sadar.
Jadi dia sudah sadar, dok?
Terus dia bicara apa, dok?
Ya, itulah. Untuk bicara saat ini memang dia belum bisa.
Dia bicara apa, Dok?
Dia belum bisa bicara apa pun saat ini, Pak.
Akibat benturan keras yang di kepalanya itu.
Dia tidak bisa mengingat apa pun saat ini.
Ya, dia menderita amnesia, Pak.
Saya bersyukur karena anak saya sudah sadar, dokter.
Boleh saya melihatnya? Oh.
terus pas aku nengok
Terus pas aku nengok, orang yang bagi-bagiin pamflet itu udah nggak ada.
Ancaman ini bukan cuma buat Mano.
Tapi buat kita semua.
Semuanya harus tetap waspada.
Yang Mano nggak ngerti.
Kenapa orang ini meneror kita terus?
Saya tadi yang kasih surat cinta ke adik kamu.
Jangan tanyakan sekarang mau saya apa.
Permainan baru akan segera dimulai.
Ini adalah salam perkenalan.
Kayaknya sih yang ngasih surat ke Nanda.
Ibu nggak ngerti.
Mau mereka itu apa sih?
kamu siapa sih
loh bu mano
Kamu siapa sih?
Loh, Bu Mano.
Gerak.
Itu tuh masih di sekitar.
Orang itu nggak bakalan jauh dari rumah ini.
Coba bawa dia masuk sekarang ya.
Kenapa sudah larut begini?
Dia belum pulang.
Aku mohon keselamatan bagiku dan ibu.
Dan kuatkanlah kami.
Dalam menghadapi semua cobaan ini.
Hanya Engkaulah tempat kami.
Berlindung dari segala keburukan.
Kenapa Bapak bisa ada di sini?
Tadi saya dipukul sama orang.
Taksi saya dibawa kabur sama penjahat.
terima kasih banyak bapak ya
Ya Pak, sekarang kan sudah malam.
Sudah tidak mungkin ada lagi angkutan umum.
Sebaiknya Bapak ikut saya.
Bapak ingin kuliah kamu lancar.
Kamu harus jadi orang.